Pantauan kamera drone, ribuan kendaraan wisatawan dari arah Jakarta terjebak kemacetan menuju kawasan Puncak Bogor, Jawa Barat pada Sabtu pagi.
Selain antrian berlapis, ekor kemacetan juga mengular sejauh 5 km menembus gerbang tol Ciawi.
Untuk menembus Simpang Gadog saja, mereka harus menunggu antrean selama lebih dari 1 jam.
Diperkirakan peningkatan jumlah kendaraan akan mencapai puncaknya pada hari ini.